Di udara, otot TNI AU semakin membesar dengan kehadiran pesawat Sukhoi Su-30.
Kementerian Pertahanan sudah memastikan akan membeli pesawat ini sebanyak 11 unit.
Lengkap dengan transfer teknologi dan persenjataannya.
Rekan saya, Kapten, akan membawa pesawat langsung ke sini.
Ini dia, pesawat buatan Rusia ini merupakan jenis pesawat tempur multiperan.
Mempunyai panjang 21,9 meter, tinggi 5,9 meter, serta memiliki bentang sayap 15,3 meter.
Pesawat ini memiliki kecepatan 2.756 km per jam.
Jarak tempur 3.600 km dengan jarak jelajah mencapai 4.500 km.
Sementara ketinggian maksimumnya bisa mencapai 18 km.
Bobot pesawat 34.500 kg.
Untuk akselerasi dari kecepatan 600 km.
hingga satu seratus km per jam
Hingga 1.100 km per jam.
Membutuhkan waktu 13,8 detik.
Sedangkan dari kecepatan 1.100 hingga 1.300 km per jam.
Membutuhkan waktu hanya 8 detik.
Canggih dan sangat cepat.
Secara fisik, bentuk Su-35 ini tidak berbeda jauh dengan Su-27 atau Su-30 milik TNI AU sebelumnya.
Namun sebenarnya Su-35 jauh lebih canggih.
Su-35 dilengkapi persenjataan satu kanon.
30 mm dengan 150 peluru serta 12 buah cantelan untuk rudal dan bom berkapasitas maksimum 8 ton.
Silakan melanjutkan tugas.
Sampai bau kopi ya.
Karena memang kopi ini jadi salah satu komoditas non migas yang nantinya akan dibarter guna membeli pesawat Sukhoi yang hebat tadi.